Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia menegaskan.
Mengkritik presiden dan wakil presiden tidak akan diancam hukuman pidana.
Berdasarkan revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Sejumlah materi dalam RKUHP tersebut menuai pro dan kontra.
Sehingga Presiden Joko Widodo memutuskan untuk menunda pengesahan undang-undang baru tersebut.
Revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang dibahas oleh DPR dan pemerintah.
Menuai kontroversi di masyarakat.
Sejumlah hukum yang kontroversial di antaranya adalah hukuman pidana.
Bagi warga yang mengkritik presiden dan wakil presiden.
Namun Menteri Hukum dan HAM Yasona Laoly menegaskan.
Mengkritik presiden dan wakil presiden tidak diancam hukuman pidana berdasarkan RUU KUHP.
Melainkan, yang dapat dikenakan pidana adalah merendahkan martabat presiden dan wakil presiden.
Dan menyebabkan terjadinya keributan.
Presiden Joko Widodo juga menunda pengesahan RKUHP.
Setelah menuai banyak keberatan dari masyarakat. Dan menghina dengan tujuan maksud.
Penghinaan pada hakikatnya merupakan perbuatan yang tercela dilihat dari aspek moral, agama,
Nilai-nilai kemasyarakatan dan nilai-nilai HAM.
Bukan berarti kalau seorang presiden bisa kita bebas caci maki.
mengkritik kebijakannya tidak ada masalah

Kebijakannya tidak ada masalah. Ya.

Ketentuan ini dimaksudkan untuk meniadakan atau mengurangi kebebasan.
Mengajukan kritik pendapat yang kalau kebijakan pemerintah tidak ada masalah.
Ini harkat martabat presiden.
Dan itu delik aduan dan harus diajukan oleh presiden sendiri.
Komisi 3 DPR RI sepakat mengabulkan permintaan Presiden Joko Widodo.
Untuk menunda pembahasan rancangan Undang-Undang KUHP.
Kesepakatan ini diputuskan berdasarkan RKUHP yang merupakan usulan dari pemerintah.
RUU KUHP.
rukuhp itu merupakan rukuhp
RUU inisiatif pemerintah.
Tentu karena ini inisiatif pemerintah, bukan inisiatif BPN, proses itu sebetulnya tentu adalah yang menginisiatori itulah yang akan lebih banyak menentukan. Nah.
Kalau sekarang misalnya pemerintah menentukan bahwa ini perlu.

Seyogyanya kami yang di DPR juga ya mengikuti apa yang disampaikan oleh.
Pemerintah tidak berarti ini hanya manut saja.
Tetapi kan tentu pemerintah juga punya pertimbangan-pertimbangan yang lain.
Presiden Jokowi meminta pembahasan RKUHP untuk dilanjutkan oleh anggota DPR periode 2019.
Jokowi juga menilai ada banyak materi-materi kontroversial di dalam RKUHP yang turut dicemaskan oleh masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tidak lama.